Pemerintah Indonesia belum memberangkatkan tim gabungan TNI sehari jelang batas waktu pembayaran tebusan 10 WNI awak kapal Brahma 12.
Sejumlah pihak mendesak pemerintah untuk segera membebaskan 10 WNI yang disandra oleh kelompok Abu Sayyaf di Filipina.
Berikut laporan koresponden Albi Pratama dari Tarakan, Kalimantan Utara.
Satu hari jelang batas tenggat waktu yang diberikan oleh pihak penyandra Abu Sayyaf untuk bisa diberikan tebusan senilai 50 juta peso atau setara dengan 14,3 miliar rupiah.
Untuk dapat membebaskan 10 warga negara Indonesia yang mereka sandra sejak beberapa waktu yang lalu.
Hanya saja satu hari menjelang batas pembebasan ataupun pemberian tebusan bagi kelompok Abu Sayyaf.
Pihak Indonesia sendiri sampai saat ini belum bisa memberikan sinyal-sinyal.
Terkait untuk memberangkatkan ratusan pasukan TNI dari tiga matra dan juga beberapa alutsista yang sudah berada di Tarakan ini.
Dari pantauan saya hari ini memang sejak pagi ini belum terlihat adanya aktivitas yang begitu mencolok dari pasukan-pasukan yang berada di Tarakan.
Baik di Makolantamal 13 seperti yang ada di belakang saya ini, dan juga beberapa base-base militer yang ada di kawasan Tarakan.
Dan dari aktivitas-aktivitas yang dilakukan oleh pasukan TNI rata-rata adalah melakukan perawatan.
Kepada alutsista mereka dan juga melakukan aktivitas seperti berolahraga dan juga latihan.
Dan terkait dengan kapan pemerintah akan melakukan, memang hal ini sudah banyak yang mendesak.
Beberapa anggota DPR RI juga tentunya sudah memberikan masukan-masukan kepada pemerintah dan juga presiden.
Untuk segera mengirimkan pasukan TNI ke wilayah Filipina.
Hanya berkomitmen dengan pihak Filipina karena Filipina saat ini masih terbatas ataupun terpentok oleh status kenegaraan mereka.
Yang tidak mengizinkan adanya.
Armada militer di wilayah perairan Filipina sendiri sampai dengan adanya persetujuan dari Senat di Filipina.
Albi Pratama, Tarakan, Kalimantan Utara.